Banget, banyak nyamuk lagi.
Kadang dari tadi juga perasaan kita nggak enak.
Bukannya gitu, Rafa.
Kayak ada yang ngeliatin.
Kali, Kak Bella, Rafa, coba coba lihat di belakang aku dong.
Pocong, tunggu teman.
Udah cari keliling dunia nggak ketemu juga.
Lebay keliling dunia.
Ini anda sok ke kebun-kebun sampai nggak ada juga.
Ke mana sih mereka perginya?
Ya kalau tahu mah nggak dicari.
Atuh, ari Bu Endang kumaha sih?
Mau tanya, bapak-bapak lihat nggak ya?
Nah, yang cowok tuh satu gendut banget.
Soalnya mereka dari tadi belum pulang-pulang.
Mungkin Mas bisa bantu kami cari anak-anak nggak?
Maaf, bukannya saya nggak mau bantu.
Kita takut di sini ada pocong.
Apalagi hujan malam kayak begini.
Iya, Pak, warga sudah banyak yang hilang.
Gara-gara adanya pocong.
Kami tidak bisa bantu.
Ya udah, makasih Pak ya.
Itu kok mas itu ngomongnya gitu ya?
Terus kalau nggak ada yang mau nyariin, siapa dong nyari?
Ya kita sendirilah nyari.
Masa mau telepon 911 atau kejauhan sama FBI mah?
Nyarinya ke mana ya Pak Rete?
Pusing pala jadinya.
Kalau bersin tuh ditutup atuh mulutnya.
Itu kan kuman ke mana mana.
Ntar kita jadi ketularan.
Jangan bersihin lagi.
Kuman Pak Rete.
Bu Endang, bersinnya ditutup dong mulutnya.
Aku nggak bersin.
itu tadi bukan bu endang yang bersihin
Pak RT kan?
Ya aing mah ngebetem dari tadi juga diem.
Ih, takut Bu Ranti.
Enggak.
Jangan-jangan ada yang flu juga kali ya, Pak Rete.
Tenang, Pak Rete.
Kalau melihat yang begini.
Iya, Pak Rete.
Mesti apa, Pak Rete?
Nunggu apa lagi?
Tapi Bu Endang.
Tinggalin aja.
Kok saya ditinggal sih?
Kayaknya kita nggak ada jalan buat kabur.
kak rete takut kak

Juga pocongnya banyak.
kita dorongin ke depan
Ayo cepetan Pak RT.
Aduh, aduh, aduh.
Gede banget ini pocongnya.
Bu Endang, itu teh pocong apa adanya Bu Endang?
Iya, sama gedenya Bu Ranti.
Aduh, dia nyener berat banget sih diet besoknya.
Keberatan badan kali Bu Ranti.
Berat teuing teu bisa celengan-celengan lancap sukuna.
Jangan-jangan pocongnya masih single.
Makanya dia mau nempelin sama Pak Rete.
Ya udah mendingan kita aja yang kabur yuk. Ayo.
Eh, jangan tinggalin aku ini kumaha teh.
Kasian juga kalau Pak Rete kita tinggal ya kan.
Udah tolongin Bu Ranti.
Ya udah deh, ayo kita tolongin.
Pak RT, saya bantuin yuk.
Ayo Pak Rete cepet.
Salah, salah.
Kabur aja Bu.
Kita di sini aja dulu ya.
Ali sih ngajakin ngejar-ngejar pocong.
Jadi kita yang dikejar-kejar pocong.
Kalau enggak, jadi pocong juga.
Udah deh.
Tapi kan kita harus bisa ngelawan rasa takut.
Kalau kita takut terus, kapan majunya?
Yaudah deh, mendingan sekarang kita tidur dulu ya.
Kita nginep di sini untuk sementara.
Nanti kalau udah pagi kita baru lanjutin jalan.
Kalau besok pagi terang.
Baru kita balik ke penginapan lagi.
Ya, daripada kita keluar kejar-kejar pocong loh.
tidur tidur tidur tidur
Banyak nyamuk lagi.
Aku jadi nggak bisa tidur.
Kak Bella, Kak Bella, Kak Bella, Kak Bella. Aduh, ini Rafa berisik aja.
Iya ya, kita pulang ntar pagi ya. Itu. Bukan Kak Bella itu, lihat di bawah. Apaan?
Pada ke mana ya?
Anak-anak, aduh regreg ini mah alhamdulillah. Aduh, Ali, Rafa. Kalau mau ke mana-mana tuh bilang dulu.
Dong kalian juga.
Mami tuh sama Pak Rete sama Bu Endang tuh.
Khawatir. Takutnya kalian teh kenapa-napa, ya ampun.
Eh, kamu tahu nggak? Kami bertiga itu nyari kamu dari malam sampai pagi.